Kalau sekarang kelihatannya pembenahannya dilakukan di hilir.
Siti Badriah, satu lagi terakhir ya, di tengah pemberitaan yang muncul terkait dengan SK penonaktifkan 75 pegawai yang keluar.
Nah, kata bapaknya kalau udah tergigit, terham.
Mereka bisa saling mengisi sehingga kemudian BUMN karya yang sudah merge menjadi satu itu kemudian bisa menjadi salah satu pemain yang kira-kira lebih kompetitif.
Atau berpergian ke Indonesia.
kita melihat perkembangan pekerjaan di negara negara kita
Kita menghadapi situasi kemanusiaan yang sangat luar biasa.
Terkait dengan agenda jamuan makan siang pada hari ini.
Sedangkan untuk pendidik dan tenaga kependidikan sasarannya.
Saya yakin kalau leluhur kita bahwa bisa berbicara WhatsApp nama kita.
Sedangkan jumlah masuk diprediksi mencapai 6,4 juta penduduk.
Menurutnya opioid tidak banyak gunanya.
Semua paket bansos di kerdusnya diberikan label.
Kayak aku tuh kayak ngerasa belum pantas aja gitu.
Liga mahasiswanya cuma ikut berapa ya? Tiga kali gitu liga mahasiswanya.
Juga karena persiapannya mepet.
Di kawasan Jakarta Selatan.
Ada juga tradisi ruwahan yang bermakna sama dengan saparan, namun dilakukan beberapa hari menjelang bulan puasa.
Jadi nggak ada masalah dengan positioning sekarang.
Palinglah 15 menit sampai 30 menitan.
Berbagai jenis ikan tuna dan ikan pelagis lainnya dengan beragam ukuran.
Namun memang perlu cermat.
Lantunan syair ini diberi nama Neno Neno.

Tidak hilang, tidak hilang, tapi akan mengecil dan akan tetap ada dalam konteks masyarakat Indonesia.
Iran sekarang kan sudah mulai juga bersuara.
Bagaimana sekarang suasana Denmark?
Harusnya bisa dibilang fakta juga bu ya.
Nah sekarang apalagi nanti di masa hajinya diperkirakan bisa sampai
Atau saus gula dan santan.
Nah, kalau misalnya kita lihat ya Pak, ini adalah tahun politik.
Farida juga mengajak kepada masyarakat untuk menjaga kesehatan.
Apakah akan diturunkan juga Shane Patinama ini?
Pecenongan, sebuah nama jalan di Kecamatan Gambir, Jakarta Pusat ini dikenal sebagai surga kuliner.
Nah, tiba-tiba Seto juga bilang, "Pak, ini ada."
Itu daerah kompresi yang tinggi, artinya sedang menyimpan energi.
Sendiri telah memasukkan hiu paus ini dalam daftar.
Bunker ini digunakan sebagai tempat pengintaian, penembakan, ruang pertemuan, gudang, dan dapur.
Sebagai representasi F1 nggak tuh? Kagak lah.
Di ini aja dipendem aja di harddisk ya?
Berasal dari percakapan publik tanpa kita melihat bagaimana respon terhadap postingan atau sentimen tersebut.
Kalau SM kan terlalu tinggi ya secara size ya.
Ikut tanding tuh cuma.
Iya, dan langsung dapat gelar kan sama SM ya?
Bagaimana menurut supporter nih?
Kita akan mendengarkan bersama pernyataan penutup dari masing-masing calon presiden. Nanti.
Tidak punya seragam yang dibuat secara unik gitu ya.
Mulai umur 30-40, setiap tahun semua orang akan
Jadi saya bisa lebih berekspresi buat explore hobi saya.
Bangunan Akuatik Senayan yang bersertifikasi internasional harus terus dijaga agar tidak rusak.
Ini harus kita atasi dan ini bisa kita atasi.